Haji tuh ya sama laki I kan CS, Pak, CS teman dekat.
Masa kagak bisa bantu laki ayah keluar dari kantor polisi, Pak Haji?
Bantuin apa ya? Bantuin Ibu Haji ya, tolongin ya. Tolong.
Ya elah, soal penjara jangan dibawa ces-cesan.
Itu udah urusan masing-masing.
ya udah deh kalau kayak gitu caranya deh
Ngapain juga kita dimarahin, mendingan juga balik.
Minta tolong sia-sia, semua pekerjaan kagak ada hasilnya.
balik aja deh
Deh ah.
Tapi masih aja lo dateng kemari.
Bang, gue sih beneran mendingan lu tetap aja berada di sini deh.
Kagak usah keluar.
Saya juga demen banget deh.
Kalau Bang Kardun nih kagak ada di rumah.
Kagak ada yang goda-godain tuh cewek-cewek di sono no.
Tapi ya bang ya, sebagai istri lo yang masih sah.
Lo tetep kudu tanggung jawab sama hidup kita.
Jawab bagaimana kan gue di sini.
Pokoknya kagak mau tahu.
Bentar lagi ini Lebaran nih.
Bang, ini tuh mau Lebaran, Bang.
Masa kita kudu gigit jari doang?
Di rumah kagak punya apa-apa, gigi jari doang nih kayak gini nih.
Keluarin gue bagaimana ke caranya?
Gue janji kalau gue sampai keluar dari penjara.
Gue kasih kehidupan yang layak buat lo pade.
Untuk keluar lu dari sini, ha?
Udah usaha bang ke mana-mana tau nggak?
Lu udah datengin Haji Muhyiddin belum?
Ngapain lagi begini besuk-besuk?
Dia aja masa bodoh sama Mpok.
Iya, Po. Mending lu pada minta cerai deh.
Mendingan sama abang.
Pok, kalau hidup sama Abeng nih ya.
Pokoknya kehidupannya akan terjamin, Pok.
Jangan kayak dia tuh.
Lah, nggak tanggung jawab, Pok.
Tampangnya aja kayak golek paling ujung.
Dalang aja males mainin, Pok.
Nggak ada tanggung jawabnya sama bini.
Diamlah.
Suka-suka gue, laki-laki gue yang milih.
Repot banget lu.
Kalau cinta udah bicara.
Semua tuh udah terkalahkan, walaupun mukanya pas-pasan.
Tau nggak? Eh, ngapain mukul itu, ha?
Berani sama gua lu?
Enggak.
Ya Allah, Bang. Saya, Pok, Pok, Pok.
Lu pikir gue barang lu tangannya. Apaan sih lu? Dasar lu. Rasain.
Ampun, ampun.
Sabar.
aduh ada namanya
Kalau kita harus bersihin tuh.
Lu kan tahu sendiri.
Ya, bukan luas saja, Li.
Ane pasti udah kebayang.
Rumputnya tinggi-tinggi.
Kalau kita babatin.
Itu nanti kita bakal nemu yang aneh-aneh.
Nemu ular begitu.
Bukan cuma ular.
Kok jadi serem gini sih hukumannya?
Udah gitu kita suruh bersihin masjid lagi.
Alias kagak dapat gaji.
Dapet sih, tapi takjil doang.
Ya, orang puasa juga kalau di masjid dapat takjil.
Istrinya si Kardun.
Jadi kita ke rumah Haji Muhyiddin juga nih sekarang.
ngomong ngomong mereka berdua
Ya udah gini aja kita ngomong berduaan.
Amat lu yang ribet.
Mereka kan rumahnya ke kanan.
Ya udah, Mal, kita ikutin aja. Iya.
Siapa tahu kita dapat yang penting dari mereka.
Ada apa lagi nih maksudnya datang kemari?
Kita mau minta tolong sama Haji Muhyiddin.
Untuk bebasin laki kita di penjara. Iya, tolongin ya.
Bukannya gua gak mau tolong lu.
Tapi gua gak mau cari penyakit.
Bukannya gue berhasil ngebebasin si Kardun.
Jadi itu celaka 12 dong bagi gua.
Nah, maaf lagi ya, sekali lagi.
Gua gak bisa bantu lu.
Mal, ngapain mereka berdua ke rumah Haji Muhyiddin?
Tapi kayaknya sih ini ada hubungannya nih.
Sama si Kardun yang di penjara nih.
Pak Haji tuh ya sama laki I kan CS, Pak.
CS teman dekat.
Masa kagak bisa bantu laki ayah keluar dari kantor polisi, Pak Haji?
Bantuin apa ya? Bantuin Ibu Haji ya, tolongin ya.
Soal penjara jangan dibawa ces-cesan.
Hah? Itu udah urusan masing-masing.
Ya udah deh kalau kayak gitu caranya deh.
Ngapain juga kita di mari?
Mendingan juga balik.
Semua pekerjaan kagak ada hasilnya.
Balik aja deh.
Tahu lo begitu.
Masih aja lo dateng kemari.
Udah deh kalau gitu.
Dia kan orang yang terkenal yang baik hati.
Lah kayak gitu.
Nyebut-nyebut si Sulam lagi. Bikin.
bikin gua kepengen
Bisa apa dia?
Ya udah deh, terserah lu sana dah.
Kita kagak peduli.
Ya udah kalau kayak gitu.
Kalau beneran mereka minta tolong sama si Sulam.
Dan berhasil gimana Mi?
Bisa turun lagi nih pamor Abah Mi.
Kalau Umi tuh malah seneng.
Kalau si Sulam dekat sama si Kardun.
Jadi masalahnya tuh.
Dia berdua bisa-bisa.
Dia ketangkep berdua.
Nah, yang Umi demen nih, tau nggak?
Mudah-mudahan dia berteman di penjara.
Bener juga, Mi.
Ini bakal jadi berita heboh nih, Mi.
Gue kesian jadi ame bini-bini si.
Udah lu.

Biarin aja deh.
Dia ke Susulam.
Abah sih kagak yakin, Mi.
Si Sulam tuh mampu ngebebasin si Kardun.
Umi juga kagak yakin kalau bininya si Kardun tuh.
Bakalan ngadu sama si Sulam.
Pan si Kardun pernah nyakitin hatinya si Sulam.
Bener juga ya. Nah.
Mona.
Lah, kok buru-buru sih, Be?
Pan di mari juga baru sebentar.
Lupa kasih makan kucing.
Kalau kucingnya cuma satu sih nggak apa-apa.
Nah ini kucingnya banyak gimana kan kesian.
Iya be ya, bener juga ya.
Kalau menurut ayah sih bener juga sih Babe cepet pulang sama nyak.
Karena banyak kucingnya begitu gimana ntar tuh?
Emang bener sih, Bah.
Iya, emang babe ini mesti cepet-cepet pulang.
Karena ya masalah kucing itu kagak ada yang ngurus.
Terus gimana nih gue pulangnya?
Ya, lebih cepat ya lebih bagus, Be.
Mana sih ini Umi Mariam sampai belum balik juga jam segini ah.
Bagaimana kalau kita langsung aja ke rumah Haji Sulam?
Kagak mau gue kalau cuma pergi berdua aja malu.
Ogah gue, gak mau.
Masih takut.
Ini bukan persoalan takut.
Lu tau kan Haji Sulam itu orang kaya ya.
Apalagi orang miskin kayak kita nih datang ke dia.
Kagak bakal ditangkap. Yang ada kita bisa diusir.
Kalau diusir baik-baik, kalau kagak mau lu.
Kagak, lo sih bikin masalah. Lo musuhin tuh keluarga Haji Sulam.
udah mendingan sekarang lo diem deh
Mendingan sekarang kita tunggu Umi Mariam datang.
Terus kita minta tolong dia.
Kan jelas-jelas tuh dia itu deket banget sama keluarganya Sulam.
Pasti dia bisa tahu tuh caranya nolongin kita kayak gimana.
Ada apa ya panggil ayah? Umi.
Kita mau minta tolong banget nih sama Umi, ya.
Itu soal Bang Kardun.
Ini kita minta tolong Umi anterin kita ke rumah Haji Sulam.
Untuk bilang permohonan maaf kita, ya Umi ya. Iya.
Saya udah sampein sama Pak Haji.
Terus, terus, terus bagaimana, Umi? Gimana katanya?
Katanya sih Pak Haji lagi mikirin caranya bagaimana.
Terus gimana dong soal kita, Umi?
Kalau nggak ada Bang Kardun, kita bisa mati berdiri di kontrakan.
Terus ke mana anak-anak?
Ya banyak berdoa aja, Mpok. Sholat dibanyakin ya. Gini aja Umi.